Duga terkena percikan api saat mengisi BBM di SPBU terapung.
Sebuah kapal jukung meledak di perairan Sungai Musi Palembang.
Akibatnya satu orang tewas, dua orang kritis, dan satu orang hilang.
Sebuah kapal jukung yang ditumpangi 4 orang meledak di perairan Sungai Musi, Palembang pada Senin malam.
Kapal meledak saat melakukan pengisian bahan bakar di SPBU Terapung.
Di kawasan perairan Sulu Sungai Musi Palembang.
Akibat kejadian itu nahkoda kapal meninggal dunia.
Dua penumpang kapal alami luka kritis.
Sementara satu ABK kapal hilang usai ledakan terjadi.
Dapat kami simpulkan sementara.
Sehingga dengan adanya ledakan dari kapal tersebut,
Yang notabene berisi bahan bakar minyak.
Baik itu Pertalite dan solar.
Membawa sebuah dentuman yang keras.
Hingga merusak beberapa bagian yang ada di SPBB.
Termasuk salah satunya adalah perkantorannya.